Saya sangat berterima kasih dan saya bangga dengan dokter-dokter, tenaga kesehatan, perawat, putra-putri Indonesia yang sangat profesional. Saya sangat bangga. Walaupun saya harus mengakui tiap pemeriksaan kesehatan saya selalu dak-dikduk, agak was-was, dan sampai sekarang masih was-was, nunggu vonis. Tapi alhamdulillah kayaknya tadi dokter-dokter dan perawat banyak senyumnya, jadi kayaknya lumayan hasil.